Dan smelter yang ada di
Jadi berani kita stop.
Dan supaya ingat, Freeport itu sudah.
Jangan terbayang-bayang, jangan terbayang-bayang lagi.
Freeport itu masih miliknya Amerika.
Mayoritas kita miliki.